Gua kirain lu betah dalam penjara, men.
Mamanya si Kemot teh berubah, membuka hati. Jadi si Kemot teh karunya ka indungna teh. Gitu.
Iya. Kalau gitu, si Kemot mah benar. Dia berkorban mutusin si Neng demi kebahagiaan ibunya. Nah, eta teh.
Pertimbangan yang pertama. Hah? Emang Ada berapa pertimbangan? Yang kedua? Pertimbangan yang kedua ya. Pertimbangan yang kedua teh, sebagai anak laki-laki harus mengalah sama.
Ibunya. Itu menurut ajaran agama. Pernah dengar ya? Ustadz Fikri Abdul Aziz bin Haji Eman Sulaiman.
Dahulukanlah seorang ibu karena akan berkah hidupnya. Tuntutan agama. Eta. Eh, duh, wah, Duh, saya. Masya Allah, Masya Allah.
Bisa jadi kayak begini. Dulu mah dia kan mantan buraung, Edun, gengnya juga buraung. Bisa berubah ya 360 derajat. Hebat, hebat.
Jadi soleh ya. Heeh. Ya. Tah gitu. Ayah ketiga.
Eueuh, ngan dua. Oh. Dua ya. Lex, dari mana lu? Gue jangan kasih tahu dulu kalau gue udah habis latihan sama Bang Kobar.
Woi, ada napi nih. Gua kirain lu betah dalam penjara, men. Men, lu bisa keluar pasti bebas.
Gue kan udah banyak berlatih sama Bang Kobar.
Itu sama Bang Kobar.
Mendingan lo sebaiknya pulang aja deh.
Lo mau lagi?
Kok dia jadi jago kayak gini?
Pasti bisa jadi petarung hebat.
pergi ke kita
Aku.
Wah.
Aku
pergi ke kita
Lo akan jadi petarung tangguh.
Lu bilang ke teman-teman lu yang dia aja.
Bilang pada semuanya.
Termasuk gue juga.
Semua bakal gue habisin.
Ih, ya Allah, kenapa?
Apa ini?
Saya sama Mondi putus, Tante.
Mondi yang putusin saya, Tante.
Astagfirullahaladzim.
kok bisa sih
Kok bisa sih, emang ada masalah apa Mondi sampai putusin kamu?
Duh, aku gak habis pikir.
Kenapa ya Mondi dan Raya harus putus?
Padahal aku yakin mereka itu saling mencintai.
Kalau nggak saling cinta, ngapain juga kemarin-kemarin Mondi masih mandangin foto Raya?
Dan kayaknya sedih gitu.
Tapi tadi Mondi juga kayaknya menghindar gitu.
Pas diajakin ngomong soal Raya.
Ada apa sih?
Jadi penasaran deh.
Mondi udah tidur atau belum ya?
Engkau yang Maha Tahu.
Bimbinglah hambamu ini ya Allah.
Engkau yang Maha Tahu.
Engkau yang tahu bagaimana yang terbaik untuk hamba dan Rai di waktu yang akan datang.
Dan bimbinglah aku supaya aku bisa masuk ke jalan yang benar.
Dan tidak salah jalan.
Masalah yang aku hadapi ini sangat berat.
Ini adalah pilihan yang paling berat dalam hidup hamba.
Lindungi dia selalu ya Allah.
Kalau ia sedang sakit.
Dan berikanlah ia.
Pasangan yang jauh lebih baik dari hamba.
Aku sangat mencintainya ya Allah.
Tapi kok malah dia yang mutusin ya?